Buronan kasus korupsi BLBI Samadikun Hartono yang ditangkap di Tiongkok tiba di Kejaksaan Agung Jakarta Selatan Kamis malam.
Samadikun langsung dibawa masuk ke dalam ruang pemeriksaan.
Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Armin Syah mengatakan Samadikun Hartono masih dimintai keterangan.
Pihak Kejagung juga membacakan putusan dari Mahkamah Agung tanggal 28 Mei 2003 yang menyatakan ia bersalah dalam kasus penyalahgunaan dana talangan dari Bank Indonesia.
Senilai 2,5 triliun rupiah yang digelontorkan kepada bank modern menyusul krisis ekonomi tahun 1999.
Mantan Presiden Komisaris Bank Modern ini divonis hukuman 4 tahun penjara dan harus membayar uang senilai 169 miliar rupiah.
Setelah menjalani pemeriksaan di gedung Kejaksaan Agung, Samadikun Hartono langsung dibawa pihak Kejagung ke Lembaga Pemasyarakatan Salemba, Jakarta Pusat, Jumat dini hari.
Ketika diperiksa, Samadikun menyatakan akan membicarakan tentang pembayaran uang pengganti dengan keluarganya.
Saat ditanya tentang harta bendanya, Samadikun menyatakan ia memiliki rumah di Jalan Jambu, Menteng, Jakarta Pusat dan sebidang tanah di wilayah Puncak Bogor.